Kota Malang, Jawa Timur ternyata mempunyai museum musik satu-satunya di Indonesia.
Dengan 21.000 koleksinya, Museum Musik Indonesia ini menjadi rujukan masyarakat.
Untuk belajar sejarah perkembangan musik di Indonesia.
Museum musik ini didirikan tahun 2009 silam.
Awalnya, Museum Musik Indonesia ini bernama Galeri Malang Bernyanyi.
Pada tahun 2015, Galeri Malang Bernyanyi ini bertransformasi menjadi Museum Musik Indonesia.
Nama Museum Musik Indonesia ini sebelumnya sudah ada dan sudah terdaftar di Kementerian Hukum dan HAM.
Namun kemudian pemegang hak cipta nama Museum Musik Indonesia memberikannya kepada pengelola Galeri Malang Bernyanyi.
Awalnya Museum Musik Indonesia ini merupakan ajang berkumpulnya sejumlah pecinta musik di Kota Malang.
Dan dengan kesamaan hobi tersebut, akhirnya mereka mendirikan galeri hingga.
Kini menjadi museum. Saya sih hobi saja ya, jadi hobi, ada beberapa teman yang punya hobi sama, punya koleksi di rumah masing-masing yang selama ini.
Saat pertama kali berdiri, museum ini hanya memiliki 200 koleksi kaset dan piringan hitam.
Yang semuanya merupakan koleksi sejumlah pecinta musik di Malang.
Seiring berjalannya waktu, saat ini Museum Musik Indonesia.
Telah memiliki lebih dari 21.000 koleksi.
Mulai dari kaset, piringan hitam, memorabilia, alat musik, dan beberapa jenis koleksi lainnya.
Tak hanya dari dalam negeri, Museum Musik Indonesia juga memiliki koleksi musik dari luar negeri di era 1960-an.
Bahkan beberapa koleksi museum ini terbilang langka karena hanya ada beberapa keping saja di dunia.
Dengan keragaman jenis koleksi ini, museum musik ini menjadi rujukan warga dan pelajar.
Untuk mengetahui sejarah perkembangan musik di Indonesia.
Ini menarik, terus banyak nilai-nilai sejarahnya dan musiknya, terus.
Musik dari daerah atau negara.
Untuk melayani minat generasi muda pecinta musik.
Museum Musik Indonesia dibuka setiap hari mulai pukul 9 pagi hingga pukul 5 sore.